Cuaca buruk di musim liburan kali ini memang membuat kita waspada untuk melakukan kegiatan.
Di luar ruangan. Tapi tenang, ada beberapa lokasi wisata dalam ruangan yang bisa Anda kunjungi.
Bersama keluarga. Bagi Anda yang sedang berlibur di Pulau Dewata, ada museum tiga dimensi yang
Menawarkan beragam lukisan 3D yang sangat instagramable. Sebanyak 102 spot lukisan 3D.
Yang ditampilkan di museum ini merupakan hasil karya masyarakat Bali. Mulai dari tema khas Bali,
Objek wisata luar negeri, hingga kartun untuk anak-anak. Kalau ke Bali udah beberapa kali ya.
Cuma ke museum itu baru kali ini karena kan bareng sama anak-anak, jadi ya fun aja sih kalau.
Pengunjung hanya perlu membayar Rp100.000 per orang untuk bisa menikmati berbagai kegiatan.
Swafoto sepuasnya di museum yang beralamat di Jalan Raya Puputan, Renon, Denpasar, Bali ini.
Sementara itu, jika Anda mengisi liburan di Jabodetabek, Anda bisa mengajak keluarga.
Untuk menjajal wahana bermain indoor di Trans Studio Cibubur, Jakarta Timur.
Taman bermain ini menawarkan banyak wahana seru, mulai dari wave race, karusel, snow playground.
Formula Kart, dan masih banyak lagi. Selain bermain, anak-anak juga bisa belajar di area Science Center.
Untuk saat ini sih mungkin lebih safety di indoor ya, dan juga untuk edukasi buat anak-anak sih. Untuk
Bermain di sini Anda hanya perlu membayar Rp325.000 per orang di masa liburan sekolah hingga
Januari mendatang. Tim Liputan CNN Indonesia.